Di mana orang tua itu harusnya jadi pelindung, tempat yang aman untuk anaknya.
Akhirnya 2020 akhir saya ditawarin untuk relokasi.